Stapac menang 85-62 atas NSH Jakarta pada seri kelima IBL Pertalite 2017-2018 di DBL Arena Sabtu kemarin.
Corey Ricardo White memberi kontribusi besar bagi Stapac dalam debutnya dengan mencetak 18 angka dan 15 rebound.
Pertandingan antara NSH Jakarta menghadapi Setapak berlangsung ketat.
Di kuarter pertama, Setapak unggul cepat hingga 19-2 pada awal kuarter.
Namun NSH mulai mengejar meski pada akhirnya Stapac menutup kuarter pertama dengan keunggulan 21.
Di kuarter kedua, Stapac semakin agresif menyerang dan konsisten dalam bertahan.
Jual beli serangan pun terjadi pada kedua tim.
Meski mendapat perlawanan sengit dari NSH Jakarta, Stapac berhasil menutup kuarter kedua dengan skor 45-26 atas NSH Jakarta.
Di kuarter ketiga, NSH Jakarta mulai bangkit menyerang.
Anak asuh Wahyu Hidayat Jati berusaha mengejar, namun ketangguhan Stapac berhasil menutup kuarter ketiga dengan skor 65.
Peran Corey Ricardo White sangat dominan dalam tim Stapac.
Pemain baru ini berhasil mencetak 18 angka dan 15 rebound.
Teknik dan fisik Stapac lebih unggul dibanding NSH Jakarta.
Sehingga pada kuarter keempat, Stapac berhasil menyudahi perlawanan NSH Jakarta dengan skor 80.